Kedatangan jenazah korban bencana tsunami di Selat Sunda.
Senin siang disambut tangis histeris keluarga.
Keluarga korban bahkan sempat jatuh pingsan karena tak percaya.
Jika Katirah pulang dalam keadaan tidak bernyawa.
Apalagi korban selama ini merupakan tulang punggung keluarga.
Kedatangan jenazah Katira di rumah duka di Desa Patik.
Kecamatan Pulung, Ponorogo.
Disambut tangis histeris keluarga Senin siang.
Bahkan sejumlah kerabat jatuh pingsan karena tak percaya.
Jika ibu dua anak ini pulang dalam keadaan tak bernyawa.
Apalagi selama ini korban merupakan tulang punggung keluarga.
Katira merupakan salah satu korban tewas akibat tsunami.
Yang terjadi di Banten Sabtu lalu.
Sebelum bencana tsunami terjadi.
Korban memang sedang berlibur bersama keluarga majikannya ke Pantai Anyer.
Namun takdir berkata lain.
Saat berlibur, tsunami menerjang Pantai Anyer.
Dan meluluh lantakan sejumlah fasilitas.
Jasad korban bersama kedua majikannya.
Ditemukan satu hari pasca kejadian dengan kondisi tertimbun bangunan.
Sementara empat keluarga majikan lainnya.
Ditemukan dalam keadaan selamat.
Sebelumnya satu hari terus kejadian itu malamnya.
Yang jadi korban meninggal berarti total?
Total 3 orang satu keluarga di sana.
Berdasarkan informasi sedang berlibur.
Selain korban, ada berapa orang dan di rombongan?
Dalam rombongan tersebut.
Jadi dua dan satu korban berarti ada tiga yang meninggal di antara rombongan itu.
Usai disemayamkan dan disolatkan di rumah duka.
Korban langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum setempat.